Kita beralih ke informasi lain, kasus anak menggugat orang tuanya kembali terjadi di Pengadilan Negeri Bandung Kamis siang.
Seorang bapak digugat anaknya sendiri karena harta warisan.
Selain sang bapak, kakak dan adiknya pun ikut digugat karena harta warisan 24 bidang tanah dan bangunan milik bapaknya.
Tergugat pun tidak bisa hadir dalam persidangan karena sakit usai terserang stroke.
Setelah gugatan keempat anak terhadap ibunya Cicih, kini Pengadilan Negeri Bandung kembali menangani gugatan anak kepada orang tuanya.
Sang ayah Oei Tiauw Siow digugat oleh anaknya Oei Hui Beng atau Mei Mei.
Oey Tiauw Siow, seorang pengusaha asal Bandung ini digugat atas kepemilikan 24 bidang tanah dan bangunan yang diakui oleh penggugat merupakan harta warisan.
Pria yang sedang terbaring lemah di rumah sakit usai terserang stroke ini.
Kini harus berhadapan dengan proses pengadilan yang panjang.
Bapak empat anak ini bukan satu-satunya tergugat.
Kakak kandung serta kedua adiknya juga ikut digugat.
Sidang perdana dengan agenda pembacaan gugatan ini hanya dihadiri oleh kuasa hukum tergugat dan penggugat.
Kuasa hukum tergugat merasa keberatan dengan gugatan ini karena ini merupakan isu lama, yaitu penggugat ingin menguasai harta warisan ayah kandungnya.
Ini kan peristiwa sudah lama. Ketika ayahnya sakit, baru diajukan gugatan.
Ketika ayahnya sehat dulu, menghibahkan itu tidak diajukan gugatan.
Dia merasa bahwa apa yang dihibahkan itu bukan tidak benar kata mereka, gitu ya, kata mereka, ya kata penggugat.
Padahal semua itu benar prosesnya.
Walau telah diupayakan melalui mediasi 6 kali,
Namun selalu gagal dan penggugat tetap melanjutkan gugatannya.
Perkara gugatan ini karena tergugat dianggap tidak membagikan 24 bidang tanah dan bangunan kepada tergugat dan merasa dihalang-halangi oleh kakaknya.
Tony Oktora, Bandung.